Kita ke informasi selanjutnya, petugas Komisi Pemberantasan Korupsi bersama pejabat Ditjen Pengelolaan Ruang Laut Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Mendatangi Pulau Bangka di Kabupaten Minahasa Utara, Sulawesi Utara.
KPK banyak menerima laporan terkait dengan persoalan penambangan di pulau tersebut.
Kedatangan petugas KPK beserta rombongan di lokasi tambang biji besi Pulau Bangka, Sulawesi Utara.
Sempat mendapat penolakan dari masyarakat sekitar yang pro tambang.
Kapal yang mereka tumpangi dilempari batu pada Kamis 25 April lalu.
Petugas KPK berkunjung ke Pulau Bangka untuk menyelidiki usaha tambang di pulau tersebut.
Pulau Bangka dengan luas 3.319 hektar ini memiliki 3 kampung yang terdiri dari 4 lingkungan.
Yakni Kampung Lihunu, Kampung Libas, dan Kampung Kahuku.
Sejak terjadi pro kontra atas kegiatan tambang pada 2008, pemerintah membelah Kampung Kahuku menjadi dua.
Warga Kahuku adalah warga yang menolak tambang.
Sedangkan Kampung Ehe dihuni warga kampung yang pro tambang.
Koordinator Supervisi Tindak dan Pencegahan KPK Dian Patria mengatakan,
KPK datang ke Pulau Bangka karena menerima banyak laporan terkait persoalan usaha pertambangan di Pulau Bangka.
Ini nggak bisa juga diserta-merta sekonyong-konyong mengusir orang kalau dia punya hak tanah.
Nah, tinggal bagaimana meminimalisir masalah dan sambil kita mengawal.
Tidak ada upaya lagi mengaktifkan izin-izin yang ada. Izin.
KPK punya fungsi.
Kalau penindakan mudah-mudahan nanti.
Kan si perusahaan bilang sudah habis sekian segala macam, ada informasi.
Oh, berarti ini udah ke para pejabat.
Sampai sekarang kita tunggu-tunggu nih.
Pengakuan mereka atau itu belum ada.
Kalau pencegahan kita men-trigger yang punya kewenangan.
Misalkan dulu SDM kita tanya juga, kita kejar.
Pak Jonan kenapa nggak dicabutkan ini sudah?
Kalau SDM tidak tahu, jangan-jangan.
Ada sesuatu di balik.
Itulah fungsi men-trigger, itulah fungsi pencegahan.
Sementara itu, Dirjen Pengelolaan Ruang Laut Kementerian Kelautan dan Perikanan mengaku.
Turut mendampingi KPK untuk mencari solusi penyelesaian di Pulau Bangka.
Jadi kami menghadiri undangan KPK untuk melihat keseluruhan.
Intinya ya masyarakat di sini kita mesti kelola bareng-bareng.
Jangan sampai nantinya yang terdampak di sana.
Aktivitas tambang di Pulau Bangka memang banyak disesalkan sejumlah kalangan.
Bahkan petisi untuk menyelamatkan Pulau Bangka yang diusulkan vokalis band Slank Kaka pun
Mendapat dukungan 29 ribu lebih warganet.
Sebagian masyarakat setempat pun menolak kegiatan tambang di Pulau Bangka.
Agar dijauhkan dari perusakan lingkungan yang ada di Pulau Bangka.
Itulah sekedar informasi dan tolong dihentikan.
Pertambangan yang ada di Pulau Bangka ini.
Karena kami masyarakat Pulau Bangka akan mengisi dan prihatin kepada para wisata yang ada di Pulau Bangka yang kami cintai ini.
Yang kami pertanyakan, kalau dinyatakan itu sudah permanen itu inkrah tentang putusan peradilan Mahkamah Agung.
Tapi sudah tidak ada lagi kegiatan kita.
Warga asing juga sudah tidak ada di sana.
Tambang biji besi di Pulau Bangka dikelola oleh PT Migro Metal Perdana atau MMP.
Yang izin eksplorasinya sudah dicabut oleh Kementerian ESDM.
Karena lokasi tambang tidak sesuai dengan Perda Zonasi Sulut.
Namun kegiatan tambang terus berjalan di Pulau Bangka.